Dan ini ada yang menarik dalam peringatan Hari Kartini di Kota Solo Sabtu pagi.
Di mana ibu-ibu dari komunitas pejalan kaki atau KPK Solo menggelar lomba mengayuh becak lengkap dengan menggunakan kebaya.
Iya, walaupun terlihat ini agak sedikit sulit ya, tapi ternyata ibu-ibu ini mampu dan juga tangguh dalam menyelesaikan lombanya ini. Kita lihat bersama.
Sebelumnya, puluhan ibu-ibu berkebaya ini sudah berkumpul di alun-alun kidul Keraton Solo sejak pukul 7 pagi.
Sebagai komunitas pejalan kaki, mereka mengawali kegiatannya dengan jalan santai keliling alun-alun sembari membawa foto Kartini.
Usai mengelilingi alun-alun, mereka pun bersiap untuk mengikuti adu balap mengayuh becak.
Ada dua becak yang digunakan untuk balapan.
masing masing becak bergabung dengan alun alun yang berkebaya
Satu penumpang dan satu sopir becak.
Dengan masih mengenakan busana kebaya dan kain jarik, ibu-ibu ini berusaha keras mengayuh pedal becak.
Saking semangatnya, bahkan ada peserta yang tak mampu mengendalikan becaknya sehingga keluar dari lintasan dan hampir menabrak penonton.
Lomba unik ini menempuh jalur lintasan balap sepanjang 100 meter.
Tujuannya untuk memupuk tali silaturahmi dan juga untuk memperingati Hari Ibu.
Kartini karena Hari Ibu Kartini adalah untuk kaum wanita sangat penting sekali ya.
Untuk mengingat jasa-jasa beliau, kita setiap tahunnya Menginginkan kesetaraan.
Iya. Bu, ini tadi naik becak itu rasanya seperti apa?
Rasanya kok enteng ya Mas, enggak ya seperti biasa.
Pakai kebaya nggak kesulitan?
Salah satu peserta lomba mengaku cukup kesulitan mengendalikan becak.
Selain perlu konsentrasi tinggi, pakaian yang dikenakan juga.
Sedikit menghambat gerakan.
Selain bajunya kan tidak longgar.
Habis itu kan juga ininya kurang luas gitu loh, Mas.
Jadinya terlalu untuk genjot itu terlalu berat.
Remnya ini pakai seranda.
Kayak gini ini loh, seranda.
Pakai ini sulit gitu loh.
Selain itu kan tidak terbiasa dengan becaknya yang itu.
Mereka berharap dengan perayaan Kartini ini.
Dapat semakin menggugah semangat para wanita di Indonesia.
Untuk lebih maju dan berkarya bagi tanah air.
Dan masih dalam rangka memperingati Hari Kartini kemarin,
Sejumlah anggota Polwan Polres Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Mengikuti sejumlah lomba unik.
Nah, ini di antaranya lomba tarik mobil patroli.
Lalu ada juga lomba bongkar pasang senjata laras panjang.
Ada juga lomba mengulek rujak erok-erok ini.
Ngomongnya agak susah ya.
Kita lihat ya sama-sama, ini dia.
Beginilah kemeriahan di Mapolres Probolinggo Kota, Jawa Timur.
Dalam memperingati Hari Kartini.
Sejumlah polisi wanita mengikuti berbagai lomba.
Salah satunya lomba tarik mobil patroli dengan menggunakan tampar.
Setiap tim berjumlah 3 orang.
Yang harus bisa menarik mobil sejauh 25 meter.
Kemeriahan terjadi saat peserta lomba bersusah payah.
Hingga garis finish.
Lomba selanjutnya yakni lomba merakit.
Atau membongkar pasang senjata laras panjang.
Jenis SSV2 buatan Pindad.
Meski berkostum kebaya hingga berdandan menor,
Peserta tetap lihai membongkar pasang senjata laras panjang ini.
Lalu ada juga lomba mengulek rujak erok-erok sambil joget.
Yang merupakan rujak khas kota Probolinggo.
Meski tegas dalam keseharian,
Sisi feminim terlihat di wajah para peserta.
Dari 3 hari kemarin kita sudah.

Gimana? Yang.
Sulit bongkar apa aja?
Buka ini.
Siapa? Siapa?
mobil kamera kita udah latihan

dia masih ada
Di kesempatan hari ini.
Di kegiatan ini.
Kami menunjukkan bahwa.
Di hari Kartini.
Selamat dan maju terus.
Wanita Indonesia 2018.
Selain memperingati Hari Kartini,
Kegiatan ini juga digelar untuk mengetahui.
Kemampuan dan kekuatan polwan dalam menjalankan tugas.